Ih, makanan apaan sih ini?
Telur, buncis, sayur.
Ih, lu berdua pada nggak geli apa makan kayak begini?
Makanan orang susah tahu.
Eh, tuh mulut jaga ya. Jangan kurang ajar ya.
Udah deh, makan makannya pakai ribut lagi.
Eh, sorry ya, gue kalau makan makanan kayak begini,
Bisa bentol-bentol gue punya kulit. Huh.
Datu, semua ini begitu luas mau dijual.
Subur banget ya tanah di sini.
Tunggu, tunggu, Bos. Tuh.
Lihat ini tulisan tanah ini dijual.
Luas 2.500 meter.
Tuh, ini ada warung, termasuk orangnya juga dijual.
Minggir, tuan besar mau ngopi. Ayo, Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo.
Udah tua, kurus lagi.
Kasih penjelasan biar dia tahu.
Belum tahu dia.
Hajijah, ini yang nendang bola tiang gawang apa jebol.
Aji ya, kalau Aji ya pengen jebol, nih kawin sama Datuk Beri.
Kalau gitu tendangannya boleh juga dong.
Ajijah, bukan kacang sembarang kacang.
Kacang itu umpannya gajah.
Bukan datang sembarang datang.
Nih, Datuk Maringgi mau nemuin Aji.
Timbang mau nemuin gue aja pakai bawa-bawa kacang.
Habis enak sih.
Coba bikinin abang susu janda liar.
Ya, lupa bandrek buat gua.
Banderek kasih dia, banderek.
Tahu selera dia.
Neng, Neng, udah lama jaga di warung?
Emang gua udah tua, datu.
Oh iya, Dato Maringgi, bukan aki-aki.
Iya deh, udah lama Datuk.
Daripada jagain warung, mendingan jagain Dato.
Orang beruang. Beruang ini.
Emang Datuk punya apaan di rumah?
Belum tahu dia.
Ya, ini biangnya Arab.
Tapi Dato cocok sama ini.
Ini bekas gua Arab.
Ditimpah lagi ini Arab juga.
Tahu dong, kan sekarang yang namanya gosip babi ngepet itu udah ada di mana-mana.
Kalau gue jual nih emas ke sembarang tempat, orang curiga sama gue.
Kalau gue ketangkep gimana? Ayo, kan repot.
Ah, gua saranin mendingan lu sewa kurir.
Lu bayar dah tuh bangsa 100.000, 50.000, pasti mau.
Ye, udah sono cepetan cari kurir.
Ih, makanan apaan sih ini? Telur, buncis, sayur. Ih.
Lu pada nggak geli apa makan kayak begini?
Makanan orang susah tahu.
Eh, tuh mulut jaga ya. Jangan kurang ajar ya.
Udah deh, makan makannya pakai ribut lagi.
Gue kalau makan makanan kayak begini, bisa bentol-bentol gue punya kulit.
Eh, udah. Kalau lu nggak mau makan, udah jangan dimakan.
Pakai ribut lagi.
Heh, sadar ya lo berdua.
Gue tuh di sini bini paling baru, paling cakep, paling muda.
Jadi ya gue harus dilayanin.
Awas ya, kalau lu berdua pada nggak mau ngelayanin gue laporin sama Datuk.
Bener-bener keterlaluan lu ya.
Iya. Emangnya kita takut?
Ya sayang. Hehe, ada apa ini? Ada apa?
Ini nih dia tuh orang baru belagu lagi, maunya dilayan.
Gak sopan santun banget.
Eh, kalian sebagai istri-istriku harus memaklumi kedudukan masing-masing.
Ibarat mobil, mobil yang paling baru tentu mobil yang paling gres daripada mobil-mobil yang lama.
Jadi wajar-wajar aja kalau dia minta diladeni sesuai keinginan dia.
Ya kan, sayang? Iya, Datuk. Padahal kan tadi aku cuma nanya makannya pakai
Aku malah dimarah-marahin, Datuk.
Datu, biar gimana juga Datu harus adil.
Tanpa kita berdua, Datu nggak bisa nikah sama dia.
Pokoknya jangan ribut-ribut.
Dia harus diladeni dengan baik. Kalau tidak, awas.
Kalian saya pulangkan masing-masing ke rumah orang tua di kampung.
Tuh kan, apa kata gue?
Udah deh, sekarang mendingan lu sendokin gue nasi dan lu tuangin gue minum.
Gatel-gatel deh gue makan angke.

Pintar aja.
Di depan tuh. Tuh, minum.
Kalau manggil gue kagak usah teriak-teriak.
Wah, ane kagak tahu nih.
Nggak taunya ada emak-emak bule bohai lagi.
Boleh juga nih, pelampung kami goncengannya.
Lu bawa siapa ke rumah kita, bahaya.
Colongok bin Togok.
Itu dia juragan emas.
Juragan semua perhiasan emas, intan, berlian, permata.
Jual ke dia aja.
Katanya ente pengen nawar mas-mas aye punya katanya.
Saya ini udah lama bisnis.
Emas kira-kira sudah berapa tahun ya?
Ah, udah tidak bisa dihitung dengan jari.
Udah pengalaman ya.
Saya tuh udah lama pengalaman jual beli emas tuh di luar negeri.
Malaysia, Singapura, bahkan Raja Arab juga pesennya sama saya.
Wah, luar biasa tuh. Ngomong-ngomong Raja Arab, modalnya.

oh ada lagi

Iya, banyak kan? Banyak dan bagus lagi. Bagus. Ada lagi nggak? Ada lagi. Oh, ada. Ini. Nih. Nih. Nih. Nih. Nih.
Habis diprotolin.
Pin dilucutin. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Tenang, bisnis dengan saya tuh untung dan aman. Iya. Nih, jam tangan, jam tangan.
Ini kenang-kenangan dari ayah punya emak.
Yang penting ini aja dulu deh.
Pantasnya ditawar berapa dan nih?
Sekarang gini aja deh.
Berapa emas ini mau dijual?
Jangankan cuma 80 juta.
Juta sekarang saya cashin.
Kontan ya, kagak kredit.
Ini saya bawa uangnya 100 juta.
Yang 20 jutanya buat bonus.
Boleh, boleh, boleh.
Duit tuh bukan amplop.
Tuh kan begitu kan?
Kalau gitu saya permisi dulu.
Masih ada bisnis lain lagi.
Makan kue.
Eh, kita kan belum hitung.
Kok udah lu suruh pulang sih?
Abang juga sih yang maruk. Udahlah, pasti bener lah.
Tambah 20, 100 juta. Bantuin hitung.

Akhirnya aku mendapatkan apa yang aku inginkan.
Dasar orang yang bego.
Hitung lagi.
Kertas? Gua bilang juga apa?
Lu jangan suruh pulang dulu.
Kita hitung dulu, gua belum minta alamatnya.
Ini namanya ditipu kita.
Lu gimana sih?
Kejar, kejar, kejar, kejar, cepat, kejar, kejar.
Colongok pintu kayak keseleo.
Bin Gajah Buduk.